Saya nggak apa-apa benar.
Gue baru nyadar selama ini kita belum pernah ada perkenalan resmi ya. Oh iya tuh.
Kenalin, nama saya teh Adit. Nama teteh Maya ya? Kalau nggak salah.
Yang ini belum punya, yang ini juga.
Oh, sekalian ini. Wah, akhirnya ada juga yang
Halah, halah, aduh ya Allah.
Susah benar.
Namanya cari penumpang.
Satu teh, kok belanjanya banyak banget?
Urusan saya mau belanja banyak atau enggak. Aku punya duit kok.
Cukup buat hari ini.
Kalau ada kembalinya, ambil aja.
Oke, sisanya suruh langsung masukin ke mobil aja ya.
Sebelum di meeting ini,
Pak, maaf banget ya, ternyata uang bulan ini kepake belanja.
Nanti Papa transfer lagi aja ya.
Ya udah, yang penting ditransfer ya, Pak.
Ih, pada nyadar nggak sih? Semua tuh bikin macet.
Cut. Woi, aduh.
Mas ngerepotin semuanya, minggir dong.
Ini jalur angkot.
Jalur mobil pribadi sebelah kanan.
Emang ini jalanan nenek moyang bapak atau para angkot-angkot ini?
Ah. Udah, mundur, mundur.
Udah mundur, mundur, mundur nih. Bilangin ya, Pak, mendingan suruh pada cari kerjaan lain daripada ngotor-ngotorin jalanan. Sombong banget.

Mak.
Ini saya sebagai pelanggan benar-benar gak suka banget sama servis bengkel ini.
Harusnya mobil itu sudah masuk pada jadwal penggantian oli dan servis berkala.
Ini sudah 2 bulan.
Ibu nggak datang.
Ya saya nggak tahu lah. Saya beli mobil tuh buat dipakai, bukan buat servis.
Jadi sekarang juga jemput mobil saya direparasi sekarang juga.
Sekarang saya lagi kepanasan di jalan Jawa. Oke, saya tunggu. Jangan lama-lama.
Ya udah deh, 3 jam lagi saya datang ke sana.
Hah? 3 jam? Nggak mungkin lah 3 jam saya nunggu di pinggir jalan.
Kok mati sih?
Denger nggak ya tadi orang bengkel?
Sepi banget penumpang.
Ada yang bisa dibantu, Teh?
Emang kelihatannya saya butuh bantuan?
Kok sok kenal sok deket banget sih?
Tah, teh, tah, teh. Emang gue teteh lo?
Waduh, galak amat.
Saya tuh cuma nawarin, kali aja saya bisa bantu.
Lo nyadar gak sih pertanyaan lo? Lo nanya nih mogoknya kenapa? Kalau gue tahu udah gue benerin dari tadi.
Ngapain sih masih ngeliatin?
Wah, modus ya? Jangan-jangan lo mau ngerampok.
Teh, jangan salah sangka. Niat saya itu baik.
Tahu nggak sih nyari taksi di sini di mana?
Daerah sini taksi mah jarang lewat, sepi.
Ngapain sih masih depan mobil saya? Bener kan mau ngerampok?
Asal tahu ya, bapak saya tuh kenal sama semua polisi yang ada di kota ini.
Kalau macem-macem bisa penjara loh.
Astagfirullah, Teh. Saya itu nyupir angkot kerja halal, bukan kerja kriminal.
Saya tadi berhenti karena kasihan ya Teteh berdiri sendirian di pinggir jalan.
Kalau Teteh mau ya sudah, ikut sama saya sampai dapat taksi.
Kalau nggak mau, saya juga nggak maksa.
Aduh, aduh, aduh, aduh, gimana ya? Nggak mungkin kan gue harus tunggu di sini seharian.
Mana HP gue lowbat lagi. Terus tadi tukang bengkel yang gue telepon.
Denger nggak ya?
Ya sudah, kalau gitu saya duluan ya, Teh.
Mesti cari penumpang dulu. Permisi, maaf kalau ganggu.
Eh, yaudah deh, gue terima tawaran lo. Gue nebeng, tapi cuma sampai dapet taksi.
Tutupin kap mobilnya.
Bukain pintunya.
Ngapain deket-deket?
Pintunya belum ditutup, Teteh.
Ini kok jalanannya makin lama makin aneh sih?
Jangan-jangan lo tipe-tipe supir yang suka nyulik, udah gitu.

Ya wajar dong kalau gue curiga.
Teh, ini namanya jalan tikus. Kalau lewat jalan gede, macet.
Kan Teteh sendiri yang bilang mau buru-buru dapat taksi. Gimana tuh?
Tolong, tolong, tolong, saya mau diculik.
Teh, kenapa, Teh?
Aduh, saya nggak mau culik.
Teh, awas jatuh.
Teteh uang jatuh.
Tuh kan, lo nyari kesempatan di dalam kesempitan.
Aduh, teteh ini. Ya sudah, berhenti di sini aja. Ah.
Jangan berhenti juga dong.
Jangan berhenti dong. Gue nggak tau daerah sini, serius deh.
Sok atuh bikin liar wae. Udah sana.
Turun. Bercanda, bercanda.
Gimana aku nggak stres dengan kelakuan anak kamu si Maya?
Kita nggak bisa manjain dia lagi, Ma. Anak itu sudah keterlaluan.
Sudah berkali-kali uang jatah satu bulannya dihabiskan untuk satu hari.
Euleuh euleuh, kunaon atuh budak teh nya?
Tapi Pak, kalau dia nggak diturutin, dia bisa marah.
Nah, biarin aja mah. Kita jangan manjain anak itu lagi.
Ini juga untuk kebaikan dia nantinya. Supaya dia bisa menghargai susahnya cari uang.
Semua ini salah kita, terlalu manjain dia.
Atuh, Pak, jangan gitu atuh.
Si Maya teh kan anak kita.
Mama ini kebanyakan bergaul sama ibu-ibu komplek ya?
Yang gaya bicaranya sosialita banget. Jadi mama aneh gini bicaranya.
Terus sekarang ke mana anak itu?
Gak tahu, belum pulang. Mama juga dari tadi telepon-telepon handphonenya nggak aktif terus.
Aduh, Pak, gimana ya? Mama teh khawatir gimana kalau ada apa-apa sama si Maya?
Oh, my darling Maya, kamu dari mana sih?
Mana bau matahari lagi.
Gimana bisa smile? Hari ini hari paling sial buat Maya.
Mama tahu nggak sih mobil Maya mogok.
Udah gitu nyari taksi nggak ada.
Udah gitu adanya angkot.
Dan akhirnya Maya berani naik angkot, diajak muter-muter.
Yang paling parah, Mam, ternyata Maya baru tahu angkot itu.
Sayang, tapi kamu harusnya bersyukur. Untung kamu selamat sampai di rumah.
Terus ayeuna mobil kamu teh di mana?
Maya tinggal di pinggir jalan.
Ya, tadi orang bengkel telepon Papa. Keterlaluan banget kamu, Mai.
Ninggalin mobil tapi dikunci. Terpaksa mobil itu harus diderek.
Dan gara-gara kamu, orang bengkel harus berurusan sama polisi.
Kamu itu harusnya mikir dong, Mai.
Mikir dong, mikir, mikir, non mikir tuh. Bi.
Kamu kan banyak kerjaan. Sana kerja.
Lagian, Papa tuh mestinya kasihan dong sama Maya.
Tadi tuh Maya juga udah berusaha nelfon orang bengkel.
Terus masa disuruh nunggunya 3 jam? 3 jam, Pak.
Masa Maya harus nunggu di pinggir jalan 3 jam?
Iya kalau datang.
Cukup! Papa sudah salah mendidik kamu.
Mulai detik ini, Papa akan cabut semua fasilitas kamu.
Baik itu ATM.
Kartu kredit, ataupun kunci mobil.
Udah lama nih, A, Nana nggak makan donat enak kayak gini.
Ya, alhamdulillah. Tadi penumpangnya rame.
Dan ada satu penumpang aneh.
Kelihatannya sih dia nggak pernah yang namanya naik angkot.
Jadi waktu Adit mau bantuin karena mobilnya mogok teh.
Dia pikirannya udah macem-macem aja.
Orangnya cakep gak, A?
Orangnya sih meni geulis pisan.
Iya, kalau dapet penumpang aneh gitu teh.
Jangan sampai kamu nanti yang kena perkara.
Pasti dia bakal ledekin gue abis-abisan kalau dia tahu gue.
Naik angkot dia lagi.
Aku suka, suka, suka, suka sama kamu. Woi, katanya mau sampai kampus Unggul. Mana kampusnya masih di sana kok. Nah, ini kampus unggulnya.
Kaki. Urusan mereka mau jalan kaki, yang penting gua nggak mau jalan kaki nyampe di kampus Unggul, lo ngerti nggak sih? Iya, ini si Teteh galak yang kemarin ini.
Atuh mobilnya masih mogok. Bukan urusan lo ya mobil gue.
Aku
Aneh nggak sih itu supir angkot?
Terus kayaknya dia lagi teriak-teriak gitu sama di bawahnya.
Ih, jangan-jangan supir angkot lagi macem-macem kali sama cewek kampus.
Sekarang juga abis ini lo cabut jauh-jauh dari kampung.
Untung aja.
Tadi hampir ketahuan.
Kenapa tuh si Teteh orangnya nyentrek banget?
Sebentar-sebentar teh begini.
Sebentar-sebentar teh begitu.
Duh, lo tuh berisik banget ya.
Udah deh, nggak usah banyak nanya.
Duitnya teh gede banget.
Nggak ada kembaliannya.
Emang tarif angkot berapa?
Ya udah, Teteh nggak usah bayar, nggak apa-apa.
Tapi memang ongkosnya segitu.
Charles murah banget.
Naik angkot.
Beda sama mobil pribadi atau taksi.
Sama teman-teman lo.
Supir angkot lainnya.
Penghasilannya begini-begini doang.
Ini mah emang udah dari sananya.
Tapi tumben si Teteh perhatian.
Jadi supir angkot itu mah emang nggak ngejar kaya tuh.
Kalau dikasih mahal.
kita sendiri yang pusing
Ya udah deh.
Nih, buat lo.
Ambil aja semua kembaliannya.
Yang bener, Teh.
Lo harus antar jemput.
Antar jemput gue.
Akan saya jaga Teteh.
Satu hal lagi.
Teman-teman kampus gue.
Jangan sampai tahu.
Kalau sampai mereka tahu.
Dan kalau sampai beneran nih,
Lo orang pertama yang gue injak-injak.
Kumaha atuh?
Kenal sama Teteh aja enggak.
Apalagi sama temen-temen Teteh.
Mana lu? Mau ke perpus.
Lu nggak diantar sama Danar?
Lagi gilirannya supir.
Tapi aneh deh.
Kayaknya tuh dia lagi gimana gitu di angkot.
Kayaknya sih sama anak di sini.
Kita berdua mau aduin ke dekan biar digerebek.
Maksudnya jangan tuh.
Hal kayak gitu nggak penting diurusin.
Lagian kalau misalnya diaduin ke dekan pun belum tentu kok ditanggepin.
Yaudah, yang penting jangan dilaporin.
Gue buru-buru ke perpus.
Kalau misalnya dikasih hadiah.
Lo pinginnya dikasih kado apa?
Kalau seingat saya ya Teh.
Seumur-umur rasanya saya belum pernah yang namanya dikasih kado.
Tapi kalau Teteh mau ngasih saya mah, saya terima, Teh.
Orang gue mau nyari kado buat cowok gue.
Itu kenapa gue nanya sama lo.
Karena gue lagi butuh ide untuk kado ulang tahun dia.
Cowoknya yang kemarin jalan sama Teteh ya?
Oh. Hari ini hari ulang tahun dia.
Bantuin mikir dong.
Saya mah nggak ngerti.
Tapi kalau saya sampai punya pacar,
Cukup cinta, setia, sayang sama saya.
Itu mah sudah lebih dari cukup.
Kalau aja Danar bisa punya pikiran yang seromantis supir angkot ini.
Sayang, dia bukan Danar.
Iya, Teh, mahal, bener itu.
Biasanya gue mampu.
Sekarang udah nggak ada fasilitas dari papa.
Kalau cowok itu sayang sama kita,
Ucapan ulang tahun yang tulus saja mah sudah lebih dari cukup.
Udah, nggak usah.
Uy.
Ih.

Kurang ajar maneh.
Teteh mau ke mana, Teh? Aduh, Teteh.
Sabar, Teh, jangan emosi dulu. Tenang, tenang.
Ini teh?
Teteh mau ke mana, Teh? Sabar.
Teh, jangan teh.
gak mau ngantuk
Kita gabut-gabut.
Iya, maaf Bang, nggak sengaja.
Kerja helu itah.
Ya maaf, maaf, tadi nggak sengaja.
Nggak luka kan, Pak? Ayo.
Maya, dengerin aku dulu dong, Maya.
Apa apaan sih?
tidak ada bansi
Dulu. Au, au, sakit banget. Enggak mau, aku nggak mau. Aku nggak mau. Kamu ikut.

Kalau berani jangan sama perempuan. Ini bukan urusan lu. Lu ngapain ikut campur?
Pur? Hah? Danar! Jangan! Apa-apaan sih kamu? Udah deh, aku udah bilang. Berani.
Stop, stop, stop. Jangan dipukulin lagi. Aku udah bilang sama

Jadi kita putus. Titik, jangan ganggu aku lagi. Mendingan kamu pergi jauh-jauh. Kamu nggak apa-apa? Siapa? Awas, lo berantem sama perempuan. Kamu nggak apa-apa?
Nggak apa-apa tuh, Teh. Itu cowok emang.
Kurang ajar. Berani-beraninya nyakitin perempuan.
i enter nah apa tuh the
i enter nah apa tuh the
i enter nah apa tuh the selamanya kita belum ada perkenalan resmi oh iya tuh selama ini kita belum ada perkenalan resmi oh iya tuh

Selama ini kita belum pernah ada perkenalan resmi ya.
Jangan nangis. Ama nggak kenapa-napa. Malu atuh ada tamu. Bukan kayak gitu, A. Kalau
Bisa. Besok Aa teh masih bisa bawa angkot. Sok atuh berhenti nangisnya.
Tapi Dit, ada benernya juga sih. Apa nggak lebih baik kita ke klinik? Jadi dokter bisa meriksa.
Luka-luka kamu. Ah, nggak usah, Teh. Ini mah besok kalau dikasih obat merah sekarang juga udah kering.
Yang ada juga teteh yang harusnya ke klinik.
Hati Teteh kan lagi sakit-sakitnya sekarang. Ya enggak lah. Malah lebih tenang kok pas sudah putus hubungan.
Sama Danar. Makasih banyak ya. Oh, jadi ini teteh yang galak dan kaya yang diceritain sama A itu. Nggak boleh.
Begitu sama tamu baru.
Bibi, kamu teh tahu siapa pacarnya si Maya teh?
Jangan-jangan karena cowok itu yang membuat Maya berubah. Ya kan?

kamu bantuin deh terus bilang enak apa nggak
emang yang keras ya
Ya, makanan.
Seharusnya yang bilang terima

Sekarang hidup aku berubah.
Ya enggak tuh.
Ini mah memang sudah jalannya.
Yang ada juga aku yang terima kasih sama kamu.
Buktinya teh cewek cantik.
Mau temenan sama aku.
Orang susah yang kerjanya cuma jadi supir angkot.
Kamu tuh nggak boleh bilang kamu susah.
Soalnya kamu nggak susah dan kamu nggak miskin.
Ini aku yakin ya, seumur hidup aku.
Cuma kamu nih satu-satunya orang yang bisa ngadepin aku.
Dengan segala sikapku yang arogan, manja.
Cuma kamu nih yang sabar ngadepin aku terus-terusan.
Sampai akhirnya aku sadar sendiri sama sifat-sifat aku.
Deg-degan gini atuh. Apa jangan
Jangan-jangan aku teh suka sama cewek ini.
cuma kamu selalu bergembira sama viv dan aku pun belajar sama kamu
Jangan-jangan aku suka sama Adit. Sebenarnya.
Aku.
Kamu duluan, aku yang ngomong.
Enggak sih, sebenarnya aku mau nanya aja.
Tipe cowok yang kayak Danar nggak?
Sukanya mainin perempuan.
Insya Allah enggak atuh, Teh.
Kalau buat Adit itu mah.
Perempuan harusnya disayang.
Sebenarnya teh Adit.
Juga mau nanya.
Nggak mungkin, aduh.
Belum nanya kok udah bilang nggak mungkin.
Mau nanya apa sih?
Kira-kira salah nggak ya?
Kalau cowok susah.
Miskin kayak aku teh.
Suka sama perempuan yang
Derajatnya jauh di atas.
Aduh ampun teh.
Dia tuh aja minta maaf.
Aku juga suka sama kamu.

Cantik, mirip artis. Ya sudahlah kalau begitu. Ayo, ayo.
Mama gak setuju, Mama liar.
Mama, dengerin dulu Papa, Ma.
Adit mah belum pernah yang namanya.
Dapat uang sebanyak ini atuh.
Eh, siapa dulu dong?
Makasih banget ya, Mai.
Kamu mau bantu aku sebegitunya?
Bulu kamu teh.
Sekarang teh.
Malah kamu yang panas-panasan dapetin.
Uang banyak buat nih angkot.
Ya kalau dulu kan jelas-jelas.
Aku alergi sama angkot.
Terus kalau sekarang teh jatuh cinta.
Sama supir angkotnya ya.
Alias cintaku jatuh di angkot.
nemedite ya doe
Juga. Bodoh.
Udah gitu aku juga nggak minta duit dari mereka.
Aku salut sama kamu, Mai.
Masa ada supir angkot cewek?
Mau tukeran nyetirnya?
Dan aku nggak apa-apa ya.
Aku cuma kasihan aja sama ceweknya.
Kenapa bisa begini?
Aden, Masya Allah, Den. Aden kenapa?
Udah deh, diem deh.
Gue udah sebel liat orang susah kayak lu.
lu liat ya
Itu kalau gua ketemu tuh supir angkot.
Yang ngerebut cewek gue.
Aduh, ke mana tuh?
Ini teh udah malam.
Bukan urusan.
Udah, Den. Ya Allah, jangan sakiti Adit, Den.
Den, Den, ini anak Bibi, Den.
Tolong Den atuh jangan sakitin Adit.
Anehnya dengan amuk.
Ayo, Adik. Ayo, Adik. Den. Den, udah, Den. Den. Pergi. Awas. Lu lihat ya. Dit, kamu teh benar pacaran sama pacarnya Den Danar?
Ya Allah, Dit.
Ambu mah tahu pisan.
Den Danar teh suka masukin perempuan-perempuannya teh ke kamar.
Jadi pacarannya teh di kamar.
Pokoknya mah Ambu mah nggak setuju.
Ambu, pasti Ambu salah sangka.
Mayatnya nggak mungkin kayak begitu.
Adi teh nggak boleh ketemu.
Sama perempuan itu lagi.
Nggak boleh mikirin perempuan itu lagi.
Ari teh udah nggak sayang ya sama Ambu.
Adi teh nggak mau ngedenger kata-kata Ambu.
Atuh Adi teh jangan bikin Ambu sedih.
Maya bisa jelasin semuanya, Mi.
Bagus. Kalian berdua dari sini. Jadi kalian bisa tahu siapa gue yang
ini senja ini bisa ditinggalkan
Tapi kamu nggak pernah menghargai.
Keluarga ini, kamu aku laporin polisi. Lapor aja. Aku nggak.
Jaga perasaan.
Saya.
Tolong juga jaga keselamatan Adit.
Tolong, Non.
jangan sakitkan adit
ya allah tolong jangan sakitkan
Aku suka, suka, suka, suka sama kamu.
Papa udah.
Tahu dari si Bibi kalau kamu pacaran sama
Supir angkot. Kamu benar-benar
Cinta sama dia. Adit.
Laki yang baik, tulus.
Orangnya nggak macem-macem. Jadi apa salah?
Kalau Maya jatuh cinta.
Sama laki-laki seperti itu.
Dan gak cuma mama sama papa yang
Kita. Ibunya Adit juga nggak setuju. Ibunya Adit cuma anggap Maya tuh cuma anak orang kaya yang cuma bisa bikin masalah aja buat keluarga mereka.
Cinta sama dia, datangi dia.
Ibunya bahwa cinta itu.
Tidak memandang perbedaan derajat.
Kalau Danar bisa senekat itu.
Tapi Maya mohon, Bu. Mohon restui hubungan.
Saya dan Adit. Maya benar sayang sama Adit, Bu.
Saya minta maaf kalau saya pernah kurang ajar sama ibu.
Tapi Ibu jangan pernah punya pikiran jelek tentang saya, Bu.
Saya berani sumpah, Bu.
Demi Allah, Bu, Maya nggak pernah ngelakuin yang macam-macam sama Danar.
Non, ibu teh jadi bingung harus bagaimana.
Tapi ibu juga nggak tega sama Adi tuh sedih terus-terusan.
Maafin ibu ya, kalau selama ini ibu teh punya pikiran yang enggak-enggak sama Non.
Maya. Papa? Nih. Loh, kok ada kado? Kan ulang tahun Maya masih lama.
Lagi. Iya, Papa sama Mama lihat kamu.
Aku nggak sabar mau ngasih kabar ke Adit.
Kalau semua fasilitas aku udah balik.
Jadi aku bisa bawa dia.
Nana, dan Ibu jalan-jalan naik mobil ini.
Nggak Danar, nggak Adit, sama aja.
Aku benci banget sama Adit.
Kamu tunggu di sini ya.
Soalnya ada yang salah paham.
Nah, Nana, tolong jagain Teh Lili ya.
Aku.
Fadil.
Aku
saya juga nolak gak darle lagi
soal losing terakhir ini
Tolong!
sama bapak pak
Tabrakan.
Ada apa?

Hajar, hajar.
Ayo.
Hajar, hajar.
pulih seluruh rumah
Aku.
Ya Allah, Adit jadi nanggung semua perbuatan aku.
Padahal aku yang nabrak anak itu.
Jadi harusnya aku yang dipenjara.
Dan sekarang angkot Adit pun jadi hancur.
Padahal itu satu-satunya warisan dari orang tuanya.
Pak, tinggal itu.
Maya yang nabrak anak kecil itu.
Tadi yang semua Danar bilang tuh bohong.
Itu semua kesaksian palsu.
Kamu kenal sama sopir angkot itu?
Supir angkot itu namanya Adit.
Mau Maya kenalin sama papa sama mama.
Apa bener yang kamu omongin tadi itu?
Ayah mohon.
pak yang mohon bantu
Bantu bebasin Adit.
Itu nggak salah.
Adit cuma ngelindungin Maya tadi.
Seharusnya Maya ada di
maya yang dihukum
Dihukum.
Hukum aja pak dia.
Kalau bisa hukum seberat-beratnya.
Nana, lebih baik kamu pakai jalur hukum saja.
Karena saya akan laporkan kamu atas tuduhan palsu ini.
Gak usah banyak basa-basi.
Dan berhenti memprovokasikan massa.
Atau saya minta Adi tuntut balik kamu.
Atas tuduhan pengeroyokan, pengerusakan.
Serta jas praduga tak bersalah.
Kayaknya Om salah paham deh.
Cepat minta maaf sebelum saya berubah pikiran.
Ya, ya Om, jangan Om, jangan Om.
Danar menyesal, Om.
Itu aja susah amat sih.
Ya, tos lah.
Maaf, kasus ini tetap kami akan usut.
Nanti akan kami kirimkan pengacara kami.
Untuk mendampingi Adit.
Terima kasih, Pak.
Ini semua terjadi.
Karena salah aku.
Kamu gandeng tangan perempuan ini.
Kamu teh cemburu ya?
Ini masih Lili.
Ka dieu.
Si Lili ini tetangga aku.
Si Lili ini buta.
Semuanya ternyata salah paham.
Mbak wajar kok cemburu.
Kita akan bantu.
Dan saya sudah tahu kejadian yang sebenarnya.
Beruntung, korbannya selamat.
Bahkan pihak keluarga pun.
Menyelesaikan permasalahan ini secara kekeluargaan.
Saya atas nama keluarga Maya.
Mengucapkan terima kasih.
Saya berusaha banyak sama kamu.
Kamu udah banyak bantu.
Sampai kamu mau berkorban seperti ini.
Saya mah juga nggak mau.
Dit. Nah, Nana. Kiri kosong.
belum ke racun
Biar gitu, Pak. Pelan-pelan ya, Mas. Cicaheum, Cileunyi, Cicaheum, Cileunyi.
Mai, Mai, Mai, Mai, pelan.